Kalian jangan menyerah.
Hari ini, Keraton Giripati akan menjadi milikku.
Kenapa tidak menyerang juga?
Kalau begini, aku akan sulit untuk menyelinap kabur.
Kanjeng Ratu, Senopati Conomanik sudah bersiap.
Terima kasih atas laporannya.
Inilah yang kutunggu-tunggu, Nawang Wulan.
Aku sudah tidak sabar, Nawangwulan. Mulai hijau.

Cepat masuk, saudaraku.
Kita sudah terlalu lama berada di sini.
Aku serahkan urusan di sini padamu.
Ayo, kita ke arah gerbang.
Kalian jangan menyerah.
Hari ini, Keraton Giripati akan menjadi milik kita.
Hutan.
Kamu cepatlah pergi.
Kita akan ketemu di tempat yang baru.
Waktu kita tidak banyak.
Bodoh! Jangan main-main.
Kalian. Ayo cepat! Cepat!
Ayo! Hidup Keraton Solo!
Hidup Keraton Selolumutan! Hidup Keraton Selolumutan! Hidup Keraton Selolumutan! Hidup Keraton Selolumutan! Hidup Keraton Selolumutan! Hidup Keraton Selolumutan! Hidup Keraton Selolumutan! Hidup Keraton Selolumutan!

Kang Mas Giripati.
Telah kembali, Kang Mas. Aku tidak akan sanggup kalau harus bertemu dengan
Jaka Tarub lagi.
tapi pasti disini

aku tidak akan sampai kalau harus bertemu dengan jakarta rup lagi

Aku akan mengakhiri pertempuran ini.
Aku tidak akan segan-segan, Kendeng.
Meskipun kamu adalah adik kandungku sendiri.
aku tidak akan segan segan kendeng